Kita ke informasi dari sejumlah daerah di tanah air dalam 24 jam terakhir.
Pertama kita awali dari Jakarta.
Ini ada gudang farmasi milik Dinas Kesehatan DKI Jakarta di Cipinang, Muara, Jakarta Timur.
Dan gudang tempat penyimpanan vaksin di lantai 2 Puskesmas Sumur Batu, Jakarta Pusat ini Kamis malam terbakar.
Kita lihat bagaimana proses pemadamannya. Kamis malam, kobaran api meluluh lantakan isi gudang farmasi di Jalan Cipinang Muara 2, Duren Sawit, Jakarta Timur. Seluruh berkas arsip dan alat-alat kesehatan milik Dinas Kesehatan.
Puskesmas ludes dilalap api. Petugas pemadam kebakaran yang berada di lokasi terpaksa memotong besi untuk memudahkan akses memadamkan api. Akibat hanya ada satu pintu masuk. Total 17 unit mobil pemadam kebakaran yang
Kebakaran juga terjadi di sebuah puskesmas Jalan Sumur Batu, Kemayoran, Jakarta Pusat, Kamis malam.
Api membakar ruangan di lantai 2 puskesmas yang digunakan untuk penyimpanan vaksin.
Upaya pemadaman dilakukan warga bersama petugas dinas pemadam kebakaran untuk mencegah api meluas ke bagian lain.